Aku nggak tahu siapa yang ngelakuin sama aku, Mirza.
Maya. Aku nggak tahu, Za. Aku nggak tahu siapa yang ngelakuin ini sama aku, Za. Iya, Maya, Maya.
Kok bajunya robek-robek?
Tanya deh ke Maya.
Ini baju kamu kenapa robek-robek?
Dengerin aku.
Aku cuma pengen ngobrol sama kamu.
Aku nggak akan nyentuh kamu.
Aku mau tanya sama kamu sebenarnya ini ada apa sih? Bye. Bye ya.
Mai, sebenarnya ini ada apa-apa. Semua.
Jangan sentuh aku bilang jangan sentuh aku. Pergi, pergi ya. Pergi kamu bilang pergi.
Mari, Mari.
Tunggu dulu, Maya.
Pergi!
Siapa yang udah ngelakuin ini semua? Ha?
Maya!
Cerita sekarang sama Jangan sentuh aku bilang jangan!
Kamu tahu nggak aku mau ngelakuin apa, Mai?
Aku mau ngelaporin semua ini, Mai.
Kamu jangan tahan.
Jangan, Mirza.
Aku.
Aku mohon jangan, Kak.
Lebih baik aku mati daripada kamu ngelaporin.
Aku mohon.
Jangan, jangan, jangan laporin. Bye. Jangan laporin. Bye.
Kalau kamu emang mau aku nggak ngelaporin ke siapa-siapa.
Aku akan tutup mulut, Mai.
Yang penting kamu sekarang tenang.
Kamu jangan kayak gitu lagi dong.
Coba kamu pegang tangan aku.
Aku nggak akan pernah nyakitin kamu.
Aku nggak.
Siapa yang
Jadi kamu sama sekali nggak tahu siapa pelakunya, Mai.
Ini semua tuh aneh, tau nggak?
Tiba-tiba ada orang yang gak dikenal datang ke tempat janjian kamu sama Mas Satria.
Terus ngelakuin hal ini semua.
Oh ya, atau jangan-jangan pelakunya itu adalah Mas Satria ya?
Enggak, Jang. Mas Satria nggak mungkin melakukan semua hal itu.
Tapi dia tuh yang ngajakin kamu janjian di tempat itu.
Percaya sama aku, Za.
Itu bukan Mas Satria.
Ya terus siapa?
Gimana pun juga, hal ini tetap tanggung jawabnya Mas Satria, Mai.
Dia yang udah ngajakin kamu janjian di tempat itu, tapi dia yang nggak datang.
Sampai-sampai semua hal ini harus terjadi, Maya.
Aku mau pergi dulu.
Dia mau ke mana?
Aku mau ketemu sama Mas Satria. Ya.
Aku mau minta pertanggungjawabannya dia.
Aku mohon, Ja.
Aku mohon kamu jangan ngomong ke siapa-siapa, Mai.
Itu Mas Satria.
Jangan, aku malu.
Aku nggak akan ngomong ke siapa-siapa ya.
Janji ya, Cak.
Iya, kamu tenang ya.
Aku nggak mau orang lain tahu.
Loh, aku nggak nuduh.
Cuman kamu lihat sendiri kan di makanan itu ada apa? Ada binatangnya.
Apa namanya kok bukan ancaman?
Iya, Andre, tapi kan yang bikin makanannya kan bukan Bos John.
Siapa tahu itu binatangnya nggak sengaja masuk ke situ.
Udah bisa nggak sengaja, cuman bisa juga sengaja kan?
Ya sekarang gini aja, kamu tahu kan perasaan Bos Jos sama kamu dulu kayak gimana?
Aduh, Andre, itu kan udah lama sekali. Udah lama banget, sekarang mah udah nggak lagi.
Dulu juga waktu Bosnya suka sama aku, dia nggak pernah maksa kok.
Ya tapi tetep aja kalau.
Andre, aku tuh nggak mau berantem soal hal kecil seperti ini. Ini tuh nggak penting.
Ya aku juga nggak mau berantem. Kamu tiba-tiba ubah makan.
Kalau kamu nggak mau makan ya nggak apa-apa.
Ma, jangan pada berantem dong.
Sayang, Mama sama Papa nggak berantem kok. Kita cuma beda pendapat sedikit. Maaf ya udah bikin kamu khawatir. Sayang, temenin.
Mama sama papa itu nggak berantem kok, cuman tadi salah paham aja.
Bukan berarti juga papa sama mama itu nggak sayang.
Maaf ya sayang, udah bikin kamu khawatir.
Sebentar lagi kebahagiaan kalian akan pergi, pergi jauh.
Karena aku tidak akan membiarkan kalian meluluhkan hati mama lagi.
Dan merebut semua yang sudah jadi milik Satria dan aku.
Aduh, enak banget nih jus stroberinya. Lagi ah.
Masa Om Gustaf bohong? Orang jus enak kayak gini. Ini pasti jus mahal, namanya jus stroberi.
Ya udah, Lara mau sini.
Tadi katanya Lara nggak mau buat Om Gustaf aja.
Melipir berdua, lihat-lihatan dari kemarin.
Lu pikir lu gaya, suap-suapan kayak penganten.
Minum strawberry. Biasanya juga cendol.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Kamu pikir kamu itu siapa? Hah?
Kamu itu cuma supir di sini.
Dengar ya, jangan deket-deket cicit saya. Nggak enak dilihat.
Eyang Uyut, Eyang jangan marahin Om Gustaf.
Lara, Eyang udah bilang berkali-kali kan sama kamu, jangan bergaul sama sembarang orang.
Gustaf, keluar. Apa kek? Bersihin mobil kek, lap mobil kek, cuci mobil kek, bebersih apa kek?
Oh, jangan pergi. Lara mau sama Om Gustaf ya. Oh, jangan pergi. Lara.
Lara nggak boleh sedih ah, nggak boleh cengeng.
Gustaf nggak ke mana-mana kok.
Usap cuma ke depan sebentar ya.
Om jangan pergi.
Cepat masuk kamar.
Jangan bergaul sama orang aneh. Nanti kamu makin aneh.
Lara, tempat Om Gustaf nggak di sini. Om Gustaf cuma ke depan sebentar, ya.